Sementara itu Presiden Joko Widodo telah menandatangani peraturan pemerintah pengganti Undang-Undang atau Perpu Pemilu Nomor 1 Tahun 2024.
Pemerintah memberikan dua opsi terkait nomor urut partai politik peserta pada pemilu 2024.
Opsi pertama, partai dibolehkan memakai nomor urut lama seperti pemilu 2019.
Dan opsi kedua, parpol mengikuti kocokan ulang di Komisi Pemilihan Umum.
Perpu itu sudah ditandatangani Presiden Joko Widodo dan mulai berlaku efektif sejak Senin.
Persoalan nomor urut sebelumnya sempat menjadi perdebatan di antara partai politik.
Mayoritas partai di parlemen menginginkan agar nomor urut pada pemilu 2024.
Menggunakan nomor lama yang digunakan pada pemilu 2000.
Sedangkan beberapa partai lainnya termasuk partai politik baru.
Menginginkan agar nomor urut partai peserta pemilu dikocok ulang.